Gak ada siapa-siapa di sini. Jadi gue bisa keluar deh.
Atau mana sih?
Eh, Putri, kaosnya lucu.
Lo lupa, dosen tamu yang mau ngajar itu udah masuk kelas.
Atta udah datang?
Kok Atta sih? Kan lu tau sendiri Atta gak perlu masuk kelas ini.
Dia lagi ada urusan.
Urusan itu, ah lu paham paham juga.
Apa sih? Gue juga ada urusan nih sekarang.
Masa gue bohong sih?
Fix dia mampus sih.
Apa sih, apa sih? Ngomongin aku ya?
Ya bukan dong, Putri Usus Goreng, kamu kan kesayangan aku. Mana mungkin sih aku ngomongin kamu.
Pede banget sih Put, ini tuh gak ada sangkut pautnya sama lo. Udah lo tenang aja.
Ya udah, kalau gitu Putri Usus Goreng, aku mau cabut ke kelas dulu sekarang, oke?
Awas, kalau kamu sampai berani lepas nih couple tee kita, awas aja kalau kamu berani.
Kamu ngancem aku?
Karena kalau kamu sampai berani ngelepas couple t-shirt kita, aku bakal hukum kamu di depan semua anak-anak.
Kamu pilih aja hukumannya, mau aku kelitikin, aku peluk, atau.
Untung di antara semua personel Dead Flowers gue paling gak alay.
Ya udah, aku duluan ya, Putri Usus Goreng.
Bisa dipercepat gak ngobrolnya?
Alay banget sih, udah yuk ah.
Apaan sih, sirik banget.
Putri usus goreng.
jangan jangan jangan
Apa yang harus gue lakuin ya?
Kelas gue sih 2 jam lagi mulainya.
Apa yang harus aku perbuat pada cewek asongan anaknya Nawang?
Aku gak mau kalau dia terus-terusan dekat sama pangeran.
Lex, ini kok malah aku yang duluan jalan?
Ini kan ide kamu, harusnya kamu yang duluan dong.
Ada yang ganggu pikiran aku.
Kamu lagi mikirin apa sih?
Belum saatnya aku share semua ini ke Lydia.
Aku ingin selesaikan urusan ini sendirian.
Aku tahu pasti soal foto pangeran.
aku tahu pasti soal foto pangeran itu
Kita.
Nggak usah bicarain itu dulu ya.
Oke, aku nggak bahas itu.
Tapi kamu harus fokus sama permasalahan Pak Haris ini.
Bapak bisa jamin ada solusi untuk permasalahan saya.
Tenang saja, Pak.
Saya akan memberikan yang terbaik untuk Bapak.
Gimana pun juga, saya tidak bersalah.
Dan saya tidak mengambil semua itu.
Tapi masalahnya barang bukti itu berada di dalam tasnya Bapak.
Dan ini bisa memberatkan Bapak.
Jadi, sekarang saya akan memikirkan strategis yang matang.
Agar Bapak tidak bisa terjerat hukum.

begitu banyak kalian buat
Saya tadi ya?
negara yang kijken saja
Hidung belang, bohong.
tunggu apa ya
Atau mana sih?
Makanan udah lengkap tapi dia belum datang juga.
Masa ke toilet aja lama banget?
Teman lu masih lama, Cit?
Gak tahu, Pa.
Papa kalau makan duluan gak apa-apa.
Gak usah tunggu teman Citra.
Ya udah, kalau gitu Papa makan dulu ya.
Udah ngintipin gua tadi di kamar mandi.
Kan gue jadi rugi besar.
Besar sih besar.
Mbak, ini dia.
nah ini dia
Bu.
jangan fitnah bu
Mau ketemu pacar saya.
Saya nggak sengaja.
saya mau kesalahan tapi
Ribut-ribut apa sih?
Gak tau, Pa.
Cuman kayaknya ada cewek yang marah-marah gitu di situ.
Kayaknya ada yang ngintipin dia di toilet.
Ada ya cowok kayak gitu?
Ya udah, cuekin aja.
Kamu makan aja deh.
Sebelum makanannya dingin.
Bu, udah jangan bawa saya, Bu.
Bu, udah jangan bawa saya, Bu.
Cowok hidung belang ini.
Udah masuk ke toilet cewek ngintipin saya tadi.
Bu, beneran.
Papa kenal sama Ata?
Aduh, kelar nih hidup gue.
Mama saya nggak.

dia itu sebagai satu tahun lagi